Gelombang tinggi terjadi di sejumlah pesisir pantai di kawasan Gianyar, Bali, Sabtu siang.
Peristiwa gelombang tinggi ini sempat direkam oleh seorang warga dan videonya viral di media sosial.
Dalam video itu terlihat air laut naik hingga melewati pembatas pantai.
Terjangan air laut juga menyebabkan terjadinya banjirop.
Air meluber di sekitaran Jalan Bypass Ida Bagus Mantra yang merupakan jalur penghubung antar provinsi.
Hari ini kita standby beberapa Balawista dan
Kita siagakan di sepanjang pantai.
Jadi gelombang laut naik lagi, air laut naik menyebabkan rob.
Di sepanjang pantai di Gianyar, dari mulai Pantai Siut lebih Rangkan Masceti.
Jadi Balawista sudah kami siagakan dari BPBD Kabupaten Gianyar.
Dari data BMKG wilayah 3 Denpasar, ketinggian gelombang mencapai 3 hingga 4 meter.
Gelombang tinggi ini diprediksi akan terjadi hingga 28 Juli mendatang.
Sementara itu, puluhan bangunan semi permanen di Pantai Depok, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sabtu pagi diterjang gelombang pasang.
Akibatnya, bangunan warung milik warga banyak yang rusak parah dan ringan.
Menurut data Pusat Meteorologi Maritim BMKG pada Sabtu dan Minggu,
Perairan selatan Yogyakarta yang terhubung dengan Samudra Hindia mengalami peningkatan tinggi gelombang 3 hingga 4 meter.
Baru kali ini sini kena seperti ini. Gitu.
Kalau sebelah barat sana sudah 3 kali pernah seperti ini, rumah sampai kena, sampai.
Peningkatan gelombang di pesisir selatan Yogyakarta ini tergolong dalam area perairan.
Dengan gelombang tinggi dan untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Tim SAR pun disiagakan. Tim Liputan CNN Indonesia.